Pemerintah Indonesia akan menginstruksikan KJRI di Arab Saudi untuk memberikan pendampingan kekonsuleran bagi Muhammad Rizik Syihab yang tersandung kasus hukum dengan kepolisian Kerajaan Arab Saudi.
Kementerian Luar Negeri membenarkan kabar bahwa pemimpin FPI Rizik Syihab sempat diperiksa kepolisian Kerajaan Arab Saudi.
Pemeriksaan tersebut terkait laporan warga negara Saudi yang melihat bendera diduga kelompok ISIS di kediamannya di Mekah.
Jurubicara Kementerian Luar Negeri akan menginstruksikan KJRI untuk memberikan pendampingan kekonsuleran bagi WNI yang tersandung kasus hukum termasuk Rizik Syihab.
Kita mendapatkan informasi ada WNI atas nama Muhammad Rizik Sihab yang menghadapi masalah hukum di sana.
Tentunya instruksi dari sini adalah meminta KJRI untuk melakukan mengkonfirmasi informasi tersebut.
Dan melakukan pemberian pendampingan dan bantuan kekonsuleran untuk yang tadi saya katakan, memastikan agar hak-hak hukumnya terlindungi.
Itulah yang tugas KJRI di sana.
Dan itu yang telah diberikan kepada yang bersangkutan maupun kepada WNI lainnya apabila mereka menghadapi masalah hukum.